Benar? Karena setelah membaca iklannya Pak Haris, anak saya langsung seperti kesurupan. Dan saya nggak mau kalau anak saya dimanfaatkan. Saya nggak mau anak saya jadi kelinci percobaan yang dibedah-bedah perutnya lalu ginjalnya diambil. Ya, Bu, Bu. Ada apa, Bu? Kok rame-rame begini? Ibu ini ibunya Edo. Oh, jadi Anda Pak Haris? Anda yang mau mengambil ginjal anak saya? Iya kan? Iya kan? Ibu ini apa-apaan sih? Yang sopan sedikit dong kalau bertamu. Pak, saya nggak mau dan saya melarang keras Anda mengambil ginjal anak saya. Karena Edo itu masih muda, dia butuh dua ginjal, Pak. Saya nggak mau Bapak mengambil ginjal orang sembarangan. Dengar, Bu. Saya tidak pernah meminta anak Anda datang ke sini. Tapi iklan Bapak yang menarik perhatian anak saya. Karena anak saya itu lagi tergila-gila sama Kamila dan anak haramnya itu. Bu, tolong ngomong yang sopan. Apa maksud ibu ngomong seperti itu? Ibu tahu Kamila. Makanya ibu nggak usah pura-pura nggak tahu. Semua orang juga tahu kalau Kamila itu perempuan rendahan yang berniat menikahi laki-laki yang kaya.
Apa maksud ibu berkata seperti itu?
Kalau ibu mau dihargai dan dihormati, jaga ucapan ibu.
Heh, Pak Haris.
Kalau Anda merasa Kamila anak Anda, tolong didik dia.
Supaya dia berperilaku baik dan jangan menghancurkan orang.
Dan jangan menyusahkan orang lain, termasuk menyusahkan anak saya.
Bu Marta, Kamila tidak pernah menyusahkan siapa pun.
Justru dia sudah banyak berkorban demi kebahagiaan orang lain.
Kalau anak ibu tergila-gila pada Kamila, saya rasa itu wajar-wajar saja.
Laki-laki mana yang gak terpesona melihat Kamila?
Menurut saya, anak ibu otaknya lebih waras daripada ibunya sendiri.
Lama-lama saya
Beneran jadi gila kalau di sini terus.
Nggak bapak, nggak anak, nggak nenek.
Semua nggak beres.
Aku sekarang juga mau ngomong sama kamu.
Iya, tapi aku mau ngomong sama dia sekarang.
Ya bisa, Kak, tunggu Kamila selesaiin makanannya dulu.
Enggak, aku nggak mau nunggu.
Indi, aku mau bicara sama kamu.
Tapi nanti setelah aku selesai makan ya.
Kamila, aku udah ngomong kan sama kamu, aku nggak mau nungguin kamu makan.
Aku mau ngomongnya sekarang.
Eh, denger ya.
Kamu itu harus bertanggung jawab atas masalah yang telah terjadi sekarang ini.
Maksud kamu tuh apa sih ini? Aku benar-benar nggak ngerti.
Nggak usah pura-pura bego deh.
Kamu tahu kan, kalau mantan papa kamu itu memasang iklan di koran.
Bilang kalau dia itu butuh pendonor ginjal.
Kamu tahu kan, ha?
Iya, aku tahu.
Dan kamu tahu Edo baca koran itu?
Ya memangnya kenapa kalau Edo baca?
Iklan itu memang untuk masyarakat umum kan?
Jadi siapa pun boleh baca.
Dan kamu tahu nggak sih, Edo itu ingin ikut tes ginjal.
Untuk berbuat baik terhadap mantan papa kamu itu? Hah?
Edo mau ikut tes ginjal itu.
Dan itu semua demi kamu.
Demi kamu dan anak kamu itu.
Lebih baik kamu ngaku deh.
Kamu tuh naruh jimat apa sih di anak kamu?
Sampai-sampai Edo ingin menjadi ayahnya Kava.
Taufan, denger ya.
Ini tuh bukan masalah kamu dan bukan masalah Mariana.
Jadi lebih baik kalian berdua tuh diem aja deh.
Lebih baik sekarang kamu ngaku ya.
Di mana kamu simpen jimat itu di anak kamu?
Biar aku lepasin.
Biar Edo nggak melakukan hal-hal gila lagi demi anak haram kamu itu, ha?
Di mana? Kasih tahu nggak? Di mana?
Ini cukup ini.
Kak, kamu tuh berani ya ngedorongin aku?
Aku minta sekarang juga kamu keluar.
Atau aku bisa tampar kamu sekarang juga.
Aku nggak terima kalau kamu menghina anak aku.
Sampai jumpa.

gua pekerjaua pot prokins utama